Kebiasaan masyarakat yang sayang membuang makanan membuat beberapa orang sering menyimpan sisa makanan.
Selain bisa lebih hemat, makanan tersebut nantinya bisa kembali dikonsumsi.
Menghangatkan kembali masakan menjadi trik yang biasa digunakan banyak orang agar masakan yang disimpan bisa kembali dikonsumsi.
Apalagi setelah Hari Raya Idul Fitri, tak jarang hidangan khas Lebaran seperti ketupat, opor, rendang yang tersisa dihangatkan kembali agar bisa kembali disantap.
Sering, hampir tiap hari malah.
Karena kan keluarga saya kan lumayan banyak.
Jadi kalau setiap hari itu masak banyak, ya kalau misalkan nggak habis, daripada sayang, saya panasin lagi.
Tapi tahukah Anda, ada beberapa makanan yang tidak bisa dihangatkan lagi?
Lantaran bisa berdampak buruk bagi kesehatan.
Di antaranya adalah bayam, nasi, telur, ayam, kentang, jamur, seledri, dan masakan bersantan.
Emilia Ahmadi, seorang ahli gizi klinis menjelaskan mengapa makanan tersebut tidak boleh dihangatkan dalam suhu tinggi.
Sayur-sayuran seperti bayam, ini yang umum nih ya.
Oh, bayam nggak boleh dihangatkan berkali-kali apalagi.
Bayam itu adalah salah satu sayuran berdaun hijau tua yang kandungan zat besinya tinggi.
Kalau zat besi ini dipanaskan berkali-kali, memang mempunyai potensi untuk terjadi oksidasi.
Nasi itu memang.
Kalau dihangatkan di temperatur rice cooker gitu ya, hati-hati.
Kita bisa memberikan media untuk munculnya bakteri yang namanya Bacillus cereus.
Jadi Bacillus cereus ini adalah jenis bakteri yang bisa muncul pada nasi yang sudah dimasak.
Yang disimpan di temperatur danger zone tadi ya, sehingga bakteri ini it's quite dangerous untuk pencernaan.
Ini bisa mengakibatkan food poisoning, ya, jadi keracunan makanan.
Emilia menyarankan untuk memanaskan makanan dengan suhu di atas 60 derajat Celcius.
Sebaiknya dilakukan dengan cara menumis secara cepat.
Serta hindari terlalu sering memanaskan makanan menggunakan suhu yang terlalu tinggi.
Seperti penggunaan microwave atau air fryer.
Agar bakteri tidak berkembang biak pada makanan,
Sebaiknya makanan disimpan dalam wadah tertutup dan disimpan di dalam kulkas.
Hindari meletakkan makanan di ruang terbuka dengan suhu 5.
Jadi, agar nutrisi makanan tidak hilang,
Pastikan untuk jangan terlalu lama memanaskannya.
Dan menghindari memanaskan makan makanan yang berwarna hijau. Diah Ayu Lestari.